Kita beralih ke informasi terkait gempa.
Ini masih soal gempa yang ada di Banggai.
Kita sudah terhubung melalui telepon dengan Rahmat Triyono ya dari BMKG.
Selamat malam Pak Rahmat.
Ya, selamat malam.
Pak Rahmat, bagaimana kemudian BMKG merespon gempa yang terjadi di Luwuk ini, Pak?
Ya, apakah sampai saat ini himbauan atau potensi tsunami yang dikeluarkan BMKG masih berlaku atau bagaimana?
Ya Pak, kami sudah monitor selama 1 jam lebih ini dengan mengamati stage gate yang ada di sekitar di Sulawesi.
Dan tidak ada perubahan muka air laut yang signifikan.
Mungkin sesaat lagi kita akan menyatakan warning dinyatakan berakhir.
Itu artinya ancaman tsunami tidak ada lagi.
Kembali ke beraktivitas kembali sedia kala.
Yang diterima oleh BMKG seperti apa tadi kemudian pasca gempa informasi ini?
Ya, kami akan mengeluarkan dengan magnitude 6,9 dan hasil modeling kami di beberapa wilayah di Sulawesi.
Ya, misalnya di Morowali, kemudian di Banggai Selatan, di Kendari, dan beberapa kota lainnya di Sulawesi itu.
Level warning pada status waspada.
Ya, artinya ancaman tsunami sebenarnya tidak signifikan, kurang dari setengah meter.
Dan setelah itu kami monitor juga stage gate di sekitar Sulawesi dan termasuk di Ambon.
Tidak ada kenaikan muka air laut yang signifikan.
Maka ini sesaat lagi kami mungkin sudah dinyatakan warning berakhir nih.
Berakhir dan itu artinya masyarakat bisa kembali beraktivitas lagi untuk bisa kembali ke rumah.
Tadi yang menjauh pantai bisa kembali lagi.
Oke, artinya beberapa saat lagi ini berapa lama ini, Pak?
Setengah jam lagi, satu jam lagi atau?
Sebentar, saya tanya.
Sudah dieksekusi tadi, sudah.
Ini sudah dikirim tadi barusan ya.
Oke, apa yang perlu diwaspadai kemudian Pak Rahmat?
Ya, masih ada potensi gempa susulan.
Jadi ini yang perlu diwaspadai.
Kemungkinan walaupun magnitudonya kekuatannya mengecil, tapi tetap saja harus kita waspadai.
Kalau tadi misalnya ada bangunan yang sudah miring atau retak.
Bisa aja diguncang gempa susulan yang tidak kuat juga bisa berpotensi roboh.
Ini yang harus diwaspadai.
Oke, berarti saya perlu konfirmasi kembali bahwa kemudian peringatan tsunami ini sudah dicabut oleh BMKG ya?
Ya, bukan dicabut, dinyatakan berakhir.
Oh, dinyatakan berakhir, berarti sudah tidak ada warning dan warga masyarakat ini sudah diperbolehkan untuk kembali ke permukiman mereka masing-masing.

Terima kasih Pak Rahmat Riono, Kepala Pusat Gempa Bumi dan Tsunami BMKG.